Dengan kemenangan agregat 6-1 atas Madura United.
Saudara, untuk mengetahui rencana pawai juara Persib Bandung, kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV, Fida Alatas.
Selamat siang Vida, bagaimana antusiasme Bobotoh menyambut kedatangan Persib, Vida?
Ya, Mercy, tentunya kalau di Halim saja Bobotoh antusias untuk menyambut para pemain Persib.
Bisa dibayangkan ya bagaimana antusias warga Kota Bandung, kota asal dari para bobotoh.
Untuk kemudian menyambut para pemain yang nantinya akan datang ke Kota Bandung untuk melakukan parade juara.
Parade juaranya ini masih pukul 14, Mercy dan juga saudara.
Tapi kalau dilihat bahkan sejak pagi hari, Kota Bandung ini sudah menjadi lautan biru.
Jalan sudah terlihat bagaimana kemudian para bobotoh yang antusias bersiap untuk menyambut para pemain Persib Bandung yang akan datang pada siang hari ini.
Nah, saya ada di Jalan Sulanjana, Mercy dan juga saudara. Saya mau tunjukkan kepada Anda kira-kira seperti inilah kondisi suasana di Jalan Sulanjana ya.
Sebetulnya tidak hanya di Jalan Sulanjana aja yang merupakan tempat apa sih namanya ada Graha Persib di sini, Mercy dan juga saudara.
Di mana ini merupakan base campnya dari para pemain Persib Bandung.
Nah, ini adalah para bobotoh warga Bandung yang habis membeli sejumlah aksesoris tentunya untuk meriuhkan euforia kemenangan dari Persib pada siang hari ini.
Bisa dilihat ya, tua, muda, anak kecil bahkan di sini lengkap dengan aksesorisnya.
Bahkan ada kakek di sini, ini menarik juga nih ya.
Dari Bandung. Ke sini mau apa kok lengkap banget? Naik apa by the way ke sini?
Jadi Pak Tausin naik sepeda padahal umurnya udah berapa, Pak?
Lebih. 80 lebih. Masih semangat Pak untuk menyambut para pemain Persib.
Sungguh, sungguh, sungguh menyambut pemenangan Persib katilu kali.
Karena memang ini adalah kemenangan yang sangat dirindukan oleh Bobotoh, Mercy dan juga saudara.
Di mana ini penantian 10 tahun akhirnya kemudian Persib berhasil menjuarai Liga Champions Series.
dan ini adalah kemenangan yang sangat dirindukan oleh bobo toh merci dan juga saudara
Tentunya ada sejumlah himbauan, Mercy dan juga saudara, di mana kalau kita melihat tadi malam saja laga yang berlangsung hingga pukul 9 atau selesai pukul 9, bahkan hingga pukul 12.
Sejumlah ruas jalan, utamanya di pusat kota, Mercy dan juga saudara, ini terjadi kemacetan, kepadatan lalu lintas, bahkan hingga tak ada pergerakan dari kendaraan. Tentunya yang dihimbau oleh Polrestabes Kota Bandung.
Ini adalah untuk warga Bandung yang kemudian akan
Melakukan mobilitasnya hari ini untuk kemudian menghindari sejumlah jalan.
Di antaranya adalah Jalan Hos Cokro Aminoto, Pajajaran, Wastu Kencana, Merdeka, Jalan Riau, Jalan Banda.
Sampai ke Gedung Sate. Ini adalah jalan-jalan yang juga akan menjadi rute dari para pemain yang nanti akan sampai di Bandung untuk parade juara siang hari ini, Mercy.
Statement atau pernyataan yang dikeluarkan oleh pengurus Persib terkait dengan kemenangan Persib Bandung ini, Vida?
Ini juga sebagai kalau bisa dibilang fan service-nya begitu ya para pemain dan juga manajemen Persib Bandung kepada para bobotoh untuk memperlihatkan.
Pialanya yang tentunya sangat dirindukan, sangat ingin disaksikan oleh para bobotoh di Kota Bandung, Mercy.
Penantian 10 tahun Persib juara Liga 1, pawai selebrasi akan dilakukan siang ini.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Fida Alatas yang melaporkan langsung bagaimana antusiasme Bobotoh menyambut pemain Persib.